Si Amira, kok jam segini belum pulang-pulang juga? Dan gak ada kabar lagi. Aduh, tuh anak bikin orang kepikiran aja. Tunggu sebentar. Kadang-kadang pertanyaan kamu
Tanya orang deh. Mas, mau nanya, Mas. Lihat perempuan tingginya segini, terus kecil, lucu, imut-imut, terus rambutnya segini, pakai baju putih, motif bunga nggak? Yang lewat sini.
Oh, cewek yang pingsan itu. Tadi dibawa bapak-bapak naik ke mobil, Mas.
Waduh, saya kurang tahu deh. Saya nggak ikut nganterin, cuma ngeliatin doang.
Itu pasti Amira deh.
Jelek.
amir rupakan
Kayaknya dia terpaksa banget nganterin aku pulang.
Dan dia kayaknya masih kepikiran sama Zahira deh.
Man, makasih udah mau nganterin aku pulang.
Kamu gak usah makasih kok.
Kan memang udah tugas aku.
Karena tadi Zahira kelihatannya salah paham.
Salah paham gimana maksud kamu?
Ya aku takut aja Zahira ngira kalau kamu suka sama aku, Man.
Itu nggak penting lah.
Buat aku sih itu nggak ngaruh, Amira.
Dia mau ngira aku suka sama kamu atau enggak.
Ya intinya dia juga tetap nggak akan suka sama aku.
Jadi itu nggak ada masalah.
aku mau pergi
aku mau pergi
Kalau kamu gak keberatan kita mampir sebentar ya.
Kita balik ke tempat aku nemuin papanya Rizky aja ya, Man.
Di depan belok kanan.
Aduh, bego banget sih gue.
Kenapa tadi gue nggak larang dia pergi sendirian ya?
Udah tahu dia biang masalah.
Di jalan tadi nggak ada.
Di tempat tadi juga nggak ada.
Sekarang gue cari Amira ke mana ya?
Ke mana sih Amira?
Kok jam segini belum pulang-pulang juga?
Dan gak ada kabar lagi.
Aduh, tuh anak.
Bikin orang kepikiran aja.
Mau ngapain kamu ke sini?
Pergi kamu dari sini.
Kamu nggak ada haknya lagi di rumah ini.
Dengerin aku dulu, dengerin aku dulu.
Gak ada yang perlu dibicarakan lagi.
Sekarang kamu pergi, pergi.
Saya.
aku ingat semuanya sekarang
Aku ingat.
Permisi, Mas. Pernah lihat bapak-bapak yang tingginya segini, terus
Brewokan, agak gendut, putih kulitnya.
Waduh, maaf Neng, nggak ngeliat tuh Neng.
Ini aku Iksan.
Aku sekarang sudah kembali.
Kita bisa berkumpul lagi.
Kamu bukan suami saya.
Suami saya sudah mati.
Dan saya nggak kenal sama kamu.
Lebih baik kamu pergi.
Kamu di rumah saya, pergi!
Aku masih hidup.
Aku masih hidup sekarang.
Aku belum.
Semuanya aku ingat kamu.
Enggak, suamiku udah mati.
Suamiku udah pergi.
Jangan pernah ganggu saya lagi. Pergi, pergi.
Aku memang pernah hilang ingatan.
Karena kecelakaan itu.
Yang paling penting sekarang aku ingat semuanya.
Aku ingat kamu, istriku.
Enggak.
Bukan suamiku.
Yang di makam itu adalah suamiku.
Kamu dengar ya?
Kalau suamiku masih hidup.
Dia pasti ingat aku.
Mungkin ingat wanita.
Kalung ini dikasih orang yang
Kalung dari orang yang dia cintai.
Berarti nggak salah lagi.
Perempuan itu Aini.
Dia pasti juga orang yang sangat aku cintai.

terima kasih tuhan
tapi agak sebelum pu dense
ragu ini beruntung tak
Ingat.
ini memang kebutuhan
Aku.
ingat keluarga kita
Kamu istri aku.
Saya sudah bosan.
Selama belasan tahun saya selalu menjadi nomor dua.
Dan selama belasan tahun saya selalu hidup dibayang-bayang oleh wanita lain.
Dan saya yakin suami saya juga bisa melihat semua pengorbanan saya.
Jangan berkata-kata apa lagi.
Saya mohon sama kamu, tinggalkan rumah ini.
Biarkan hidup kami tenang.
Karena kami sudah terbiasa hidup tanpa seorang suami dan tanpa seorang ayah.
Pergi dari rumah saya.
Saya mohon kamu pergi dari rumah saya dan jangan pernah ke sini lagi.
Tadi bapak itu dari sini.
Ada urusan sama ibu ya?
Gak usah menduga yang macam-macam.
Saya nggak ada hubungannya apa-apa dengan laki-laki itu.
Suami saya sudah mati.
Bentar, Bu. Bu, saya ke sini mau. Bu.
Padahal aku mau nanya Amira di mana.
Ternyata karena aku ingat ini.
Utari jadi begitu terluka.
Tentu saja dia terluka.
Aku sudah menyakiti hatinya.
Apakah Amira juga membenci aku?
Apakah dia juga menolak aku sekarang?
Aku benar-benar nggak sengaja.
Aku gak pernah niat nyakiti kamu.
Aku akan pergi sekarang, Utari.
Tapi aku nggak akan berhenti berusaha.